Penuh dengan kejutan. Inilah yang menggambarkan konser tunggal Bunga Citra Lestari.
Selama 2 jam lebih, BCL menghibur penggemarnya di Jakarta.
Dengan kehadiran bintang tamu spesial yang berperan di karir BCL selama ini.
Hati tak pernah.
Mulai dari duetnya dengan Pas Band yang meyakinkan BCL untuk mencintai dunia tarik suara.
Hingga penampilan Reza Rahadian yang sukses mencuri perhatian saat tampil bersama dalam lagu Jangan Gila.
Butuh perjuangan dari mulai belajar koreografi yang mungkin menari-menari seperti musical yang aku lakuin sama Reza.
tentunya beda dengan yang aku lakuin di bunga citra lestari
Nari-nari, mau joget-joget ngikutin iringan lagu karena memang ada koreografinya gitu.
Untuk berdiri di atas ketinggian itu paling berat.
Itu aku punya fobia memang.
Jadi tadinya tuh mau naik itu memang aku drama.
Drama banget sampai kayak harus aku lakuin apa enggak?
Konser semakin megah dengan iringan musik Andi Rianto dan Magenta Orkestra.
Gria Putri, Jakarta.